Pak Alvin, kalau tadi kami bertanya soal penurunan harga tiket pesawat, kita bergeser ke sisi lain terkait dunia penerbangan, Pak.
Khususnya apa yang sedang terjadi di Garuda saat ini?
Apakah dengan terungkapnya kasus penyelundupan ini akan ada perubahan besar di internal Garuda sendiri, Pak?
Iya, mengenai kasus penyelundupan yang dilakukan menggunakan pesawat Airbus terbaru.
Ini tentunya sangat mencoreng kredibilitas Garuda ya.
Karena pesawat Airbus 330-900 itu merupakan jenis terbaru yang dimiliki Garuda.
Dan seharusnya itu menjadi bahan pemberitaan positif bagi Garuda untuk merebut simpati konsumen.
Juga untuk meningkatkan daya saing Garuda.
Namun itu tercemar dengan tindakan beberapa oknum yang menyalahgunakan peristiwa itu untuk memasukkan barang-barang secara ilegal ke Indonesia.
Ya Pak, sudah ada contoh di mana sebenarnya mantan Dirut Garuda, Emirsyah Satar sudah dikenai status tersangka oleh KPK, Pak.
Jadi apakah Anda juga menanggapi positif dengan apa yang menjadi respon Kementerian BUMN dengan segera mencopot Ari Askhara?
Ya, saya menyampaikan respect ya kepada Menteri BUMN Pak Erick Thohir yang bertindak cepat, tegas untuk mengambil langkah-langkah.

Tapi semua BUMN. Nah, untuk selanjutnya saya yakin juga Dirjen Bea Cukai akan mengusut tuntas perkara ini. Ini merupakan perkara high profile dan saya percaya Bea Cukai juga akan transparan dalam pengusutannya, apakah ini sekedar pelanggaran administratif atau ada unsur pidananya.
Yang itu kita serahkan sepenuhnya kepada Ditjen Bea Cukai. Direktur Keuangan.
Ya Pak Alvin, ini dengan PLT yang baru, ekspektasi Anda seperti apa?
Mengingat nanti akan ada RUPS, kemudian baru akan dipilih kembali direktur utama.
Ekspektasi terhadap Garuda ke depannya dengan sosok baru.
Siapa pun nanti yang menjabat sebagai direktur utama.
Iya. Halo, suaranya kok putus-putus ya.
Ya Pak, ekspektasi Anda terhadap Garuda Indonesia sendiri seperti apa, Pak?
Ya, suaranya putus-putus, Mas, timbul tenggelam.
Iya Pak, ini terkait dengan ekspektasi Anda dengan PLT baru ini ataupun siapa pun nanti yang menjabat sebagai Direktur Utama Garuda.
Apa harapan Anda terhadap Garuda Indonesia, Pak?
Kalau untuk sanksi saya kira ada dua sanksi ya.
Pertama yang dari
Itu sudah jelas sanksinya dan sudah dijalankan.
Kedua adalah sanksi hukum itu nanti menunggu tuntasnya penyelidikan dari Ditjen.
Bea Cukai. Tentunya kita tetap berpegang pada undang-undang, peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Ya, terima kasih Alvin Lee atas informasinya dan bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi hari ini.